Kapolri telah mengevaluasi dugaan pelanggaran prosedural.
Yang dilakukan oleh tim Densus 88 anti teror Polri.
Saat menangkap terduga teroris Siono.
Polisi dan Polri menunjukkan Propam.
Selaku tim pengawasan penangkapan kelompok teroris Neo Jamaah Islamiyah tersebut.
Kejadian kita sudah lakukan evaluasi.
Kemudian kita sudah tentukan kebijakan bahwa.
Setiap penangkapan yang terduga teroris.
Kita akan diawasi.
Kita terjunkan tim Propam.
Untuk bisa mengawasi pelaksanaan proses penyidikan dan pengembangan.